Jadi seorang emban.
Kanda ingin memberikan pelajaran kepada setiap orang.
Dan Kanda tidak ingin jika pandangan masyarakat bahwa seorang Siliwangi.
Sudah memperlakukan hukum tajam ke bawah dan tumpul ke atas.
Hukum harus tetap ditegakkan.
Meskipun dia seorang permaisuri.
Menyerahlah kau bocah. Kau tidak ada apa-apanya.
Dibanding kami. Kami adalah bangsa jin dari Timur Tengah.
Lebih baik kamu ikut kami taharkan bangunan pesantren itu. Kalian memang.
Kuat. Tapi Allah Subhanahu wa taala.
Memilih kami, bangsa manusia, untuk menjadi khalifah. Dan aku diajarkan untuk tidak menyembah.
Selain Allah Subhanahu wa taala. Bocah, siapa yang mengajari kamu hal itu? Kamu tidak tahu apa-apa.
Tentang kami? Aku tahu tentang kalian daripada wahyu yang Allah Subhanahu wa taala turunkan di dalam Al-Qur'an.
di dalam surat al jin banyak sekali
Di dalam surat Al-Jin banyak sekali.
Jin-jin sebagian daripada kalian sudah masuk Islam karena mendengar surat Al-Quran yang sangat menakjubkan.
Bertobatlah kalian semua pada Allah Subhanahu wa taala, karena hanya Allah lah yang
Maha Kuat. Aku tidak akan mengganggu kalian. Tapi kalau kalian mengganggu kami bangsa manusia,
Aku tidak akan tinggal diam. Memangnya apa yang bisa kau lakukan, bocah kecil? Kami ini makhluk yang
Sangat kuat. Segala puji bagi Allah.
kami ini makhluk yang sangat kuat
Maaf.
Yang memberikan kepada makhluknya kekuatan atas seizinnya.
Sepertinya kau mau mati.
Itu bukan tendangan biasa.
Pedang itu milik Sayyidina Ali.
Menyerahlah, Paraji.
Jangan ganggu apa yang aku lakukan.
Kami mengakui bahwa kalian memang khilafah bagi kami.
Kami memang melihat contohnya di diriku, Kisanak.
Sikap bijaksanamu membuat kami yakin.
Bahwa ucapanmu memang benar.
Maafkan kami, wahai orang bijak.
Jangan bunuh kami.
Aku maafkan kalian semua.
Tapi berjanjilah kalian tidak akan mengganggu kami juga.
Dan bertobatlah kepada Allah.
Baik, wahai manusia.
Aku menawarkan untuk kalian semua untuk masuk Islam.
Jika kalian menerima, itu lebih baik daripada kalian.
Jika kalian menolak, aku tidak akan memaksa kalian.
Aku telah diajarkan untuk tidak menyebarkan agama Islam secara paksa.
Kami bersedia masuk Islam.
Tapi kami ingin tahu apakah Al-Quran menceritakan tentang kami.
Kami ingin mendengarkan.
Jika apa yang kau katakan ini benar sesuai apa yang terjadi.
Katakanlah, wahai Muhammad.
Sungguhnya telah diwahyukan kepadaku.
Sekumpulan jin, mereka telah mendengarkan ayat suci Al-Quran.
Lalu mereka berkata.
Sesungguhnya kami telah mendengarkan ayat Al-Quran yang sangat menakjubkan.
Itu ada Al-Quran di dalam surat Al-Jin ayat 1.
Kau benar, wahai manusia.
Kalau begitu, kami bersedia masuk Islam.
Bimbinglah kami semua.
Kami berjanji tidak akan mengganggumu lagi.
Aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah.
Aku bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah.
Dan aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah.
Dan aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah.
Kalian semua sudah masuk Islam.
Mulai sekarang kami akan membantumu.
Sekarang kita memeluk agama baru.
Kami akan menjelma menjadi tiang-tiang penyangga masjid yang tadi kami robohkan.
Terima kasih, Pak Raja.
Alhamdulillahirabbil alamin. Apa yang
Yang pertama.
Kita harus cabut anak.
Dari tubuhnya.

Anak panah.
Kita harus dorong.
Kita bisa.
Panah ini sudah lenyap.
Tinggal racun yang kita harus keluarkan dari tubuhnya.
Racunnya sudah keluar, Raden.
Biarkan dia beristirahat.
Sekarang kita harus beristirahat.
Sambil menunggu dia tersadar dari.
Ada yang ingin Dinda sampaikan.
Apa yang ingin Dinda sampaikan kepadaku?
Kakanda, Dinda mohon.
Bebaskanlah Rai Kentring Manik dari hukumannya.
Kasihan sekali sekarang kondisinya Kakanda.
Dia sedang sakit parah.
Dinda Kentring Manik.
Mungkin memang sedang sakit.
Namun itu bukan berarti.
Dia akan terbebas dari hukuman.
Menjadi seorang emban.
Kanda ingin memberikan pelajaran kepada setiap orang.
Dan Kanda tidak ingin.
Jika pandangan masyarakat.
Sudah memperlakukan hukum tajam ke bawah.
Dan tumpul ke atas.
Hukum harus tetap ditegakkan.
Meskipun dia seorang permaisuri.